berperan tuh disitu di otak di sistem syarat pusat kita
Dan lemak jenuh. Ikan mengandung nutrisi penting seperti protein.
jadi memang ada mekanisme bisa meringankan gejala depresi dan juga terhadap stres emosional
Selain itu, ikan dapat meningkatkan kecerdasan dan mengurangi.

Keduanya merupakan neurotransmitter yang berperan ketika
Depresi terjadi. Memang kalau di otak kita itu memang banyak mengandung apa ya, komponen dari lemak gitu. Makanya si omega 3 ini kan sebenarnya adalah juga komponen dari lemak dan dia berperan tuh di situ di otak, di sistem.

Dan juga terhadap stres emosional tuh juga. Lantas, ikan apa saja yang mengandung omega 3? Jadi ikan laut, dan kita punya banyak banget di Indonesia ikan laut lokal gitu, nggak harus yang impor.
Gitu, yang banyak omega 3-nya dan kita punya.
Data-data maksudnya yang tadi saya sebutkan yang EPA itu yang banyak tuh yang di mana?
Selama 10 tahun terakhir, konsumsi ikan nasional cenderung meningkat.
Kementerian Kelautan dan Perikanan mencatat angka konsumsi ikan nasional 2020 sebesar 56,39 kg per kapita.
Atau naik 3,47% dibanding tahun sebelumnya, yakni sebesar 54,5 kg per kapita.
Roni Satria, Kuncoro, Jakarta.